Presiden Joko Widodo kembali memprediksi puncak pandemi COVID-19 di tanah air akan terjadi pada bulan Agustus atau September mendatang.
Sebelumnya, Presiden Jokowi sempat melontarkan prediksi puncak pandemi COVID-19 terjadi pada bulan Mei dan akan mengalami penurunan pada bulan Juli.
Sementara jumlah kasus positif COVID-19 di tanah air terus bertambah dan meluas.
Sampai Presiden sendiri mengingatkan peringatan lampu merah atas lonjakan kasus positif.
Apa sebetulnya dasar Presiden Jokowi melontarkan prediksi puncak pandemi?
Sementara sejauh ini tidak ada kebijakan konsisten yang diterapkan pemerintah pusat dalam menekan angka penyebaran COVID-19.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Bang Saleh Daulay, anggota Komisi 9, Komisi Kesehatan DPR RI, fraksi PAN.
Selamat malam, Bang Saleh.
Selamat malam, Mbak Pano.
Selamat malam Pak Henry.
Selamat malam, Mbak.
Dan melalui sambungan telepon juga ada Bang Abed Nego Tarigan, Deputi 2 KSP.
Selamat malam Bang Abed.
Saya langsung saja mau ke Bang Abed.
Bang Abed, apa sebetulnya sih dasar Presiden Jokowi menyampaikan prediksi puncak pandemi COVID-19 bulan Agustus atau September?
Datanya dari mana, Bang Abed?
Kalau itu pasti pakai modeling dari para epidemiolog juga.
Jadi itu selalu digunakan.
Dan dari periode dari bulan-bulan lalu.
Juga perilaku itu di praktek itu dilakukan ya.
Misalnya ketika waktu kita masih menerapkan PSBB secara ketat kan prediksi itu memang menunjukkan mendekati ya.
Mana di misalnya kayak Jakarta itu artinya itu mendekati 1, bahkan pernah di bawah 1, 0,98 saya kalau nggak salah.
Tetapi kemudian kan ada tekanan ekonomi dan sosial gitu ya.
Yang juga mempengaruhi dan kemudian negara-negara lain mulai menerapkan adaptasi kebiasaan baru.
Dan kemudian kita melakukan percepatan.
dan kemudian itu ada mengalami
Tetapi di dalam konteks itu semua pasti menggunakan para ahli ya.
Itu kita pastikan. Itu.
Artinya ini modeling dari para epidemiolog.
Tapi sebelumnya Presiden itu juga sudah pernah memprediksi pada bulan Maret kalau puncak pandemi ini akan berlangsung pada bulan Mei dan akan menurun di bulan Juli.
Kenapa bisa sampai meleset dua kali, Bang?
Bukan meleset ya.
Karena kan pada waktu itu prediksi berdasarkan kondisi pada waktu itu.
Di mana seperti saya katakan PSBB kan ketat ya.
Kita dilarang semua gitu loh ya kan.
Terus kemudian juga nggak ada ibadah juga gitu ya.
Nah, kemudian kan dalam perjalanannya justru ada kondisi yang kita itu kalau tadi dari apa.
Dari tadi saya dengar sedikit itu ada relaksasi begitu ya.
Kemudian itu tentu mengalami perubahan.
Namanya modeling pasti akan ada faktor faktor eksternal juga yang bisa mempengaruhi terkait di dalam perkembangan data kasus ini.
Oke, Bang Abed.
Artinya Presiden mengakui.
Kalau pelonggaran PSBB menuju adaptasi kebiasaan baru itu turut meningkatkan angka penyebaran COVID-19?
Tapi ada faktor juga yang lain.
makanya kan tadi saya katakan ada banyak faktor ya
Faktor testing kita yang naik dari 10.000, 20.000, dan ditargetkan Presiden menjadi 30.000.
Itu juga kan seperti senter ya yang menerangi jalan kita dan kemudian banyak menemukan kasus-kasus untuk itu gitu loh.
Jadi misalnya kayak data, saya lupa hari ini atau kemarin ya.
Saya cek sekitar 23 ribu kan sampel tes yang sudah kita lakukan.
Dan ini memang akan terus ditingkatkan.
Di seluruh negara juga memang setiap ada aktivitas yang diberikan pelonggaran sebut begitu.
Ada aktivitas yang sektor sektor dibuka, maka konsekuensi 3T-nya itu harus diperkuat gitu loh.
Tracing, tracking, sama treatmentnya harus dipastikan. Gitu.
Oke, Bang Saleh sebagai mitra kerja dari pemerintah.
Anda melihat Presiden dua kali memprediksi.
Yang pertama prediksinya puncak pandemi di bulan Mei.
Sekarang prediksi lagi puncak pandemi di bulan Agustus.
Kalau menurut Bang Abed.
Itu berdasarkan modeling dari para epidemiolog.
Anda melihat ini akan bisa terjadi?
Tapi ada beberapa faktor seperti pelonggaran PSBB.
Kemudian tracing kita memang meningkat belakangan ini.
Kalau yang sebelumnya kan tidak semasif itu, Bang Saleh.
Pertama saya secara jujur mengatakan Bang Abed masih pesimis lah.
Bahwa puncaknya nanti akan terjadi Agustus September.
Kalau udah puncak kan berarti nanti.
Ujungnya kan akan turun ya.
Nah, karena dia belum sampai pada puncaknya.
Saya merasa bahwa nanti bulan Agustus September itu bisa jadi.
Malah justru makin tinggi puncaknya.
Makin tinggi apa namanya tingkat keterpaparan masyarakat Indonesia.
Nah, kalau misalnya itu tadi katakanlah itu dihasilkan atau diambil pendapatnya dari epidemiolog.
Nah, saya kira juga nanti kita harus mendengar juga pandangan dari epidemiolog.
oke nah saya kira juga nanti kita harus mendengar juga pandangan dari epidemiolog

Kemudian yang perlu saya kira kita soroti bersama selain daripada ini adalah indikator-indikator yang tadi menurut saya perlu diperjelas.
Terkait dengan prediksi akan mencapai puncak pada Agustus September itu.
Nah, sekatakanlah misalnya indikator apa saja yang bisa dijaminkan oleh pemerintah dalam hal ini.
Yang menyebabkan kita mengarah pada penurunan itu.
Karena kalau tidak, nanti kita merasa bahwa prediksi yang dikeluarkan oleh presiden ini nanti malah katakanlah tidak tepat lagi.
Karena begini, soal prediksi ini kan sebetulnya sudah banyak lembaga yang melakukan.
Katakanlah kemarin itu tempo hari BIN juga kan sudah menyampaikan prediksi.
Jadi prediksinya kalau nggak salah bulan Mei.
Kemudian ada lembaga survei loh kemarin itu juga yang mencoba melakukan prediksi.
Ternyata lembaga survei juga salah gitu loh.
Jadi menurut saya sebaiknya kita ini berupaya keras lah.
Secara sungguh sungguh bagaimana untuk memutus mata rantai penyebaran virus ini.
Hanya dengan begitulah caranya kita bisa lepas dari COVID-19 yang sekarang melanda di Indonesia.
Nah, karena itu seluruh kementerian lembaga yang ada itu harus kita libatkan.
Ini malam ini sebetulnya saya lagi meninggalkan ruang rapat kerja bersama Menteri.
Kesehatan dan juga Menteri.
Hanya untuk kita tadi itu rapat untuk mengetahui kesungguhan dari pemerintah dalam rangka menemukan vaksin.
Atau menemukan obat.
Dari paparan yang ada, itu perlu saya jelaskan di sini untuk sementara.
Bahwa ternyata vaksin itu sendiri kalaupun berhasil paling cepat awal tahun.
Itu kalau ada, kalau dapat.
Tapi ada juga yang nanti Maret.
Dan juga yang Mei.
Jadi tergantung lembaganya gitu loh.
Jadi menurut saya.
Indikasi indikasi ke arah itu belum menunjukkan secara baik.
Apalagi tadi pelonggaran PSBB yang masih saya kira masih dilematis.
Kemudian penegakan hukum yang belum tegas.
Belum katakanlah membuat orang merasa jerah untuk tidak melakukan pelanggaran dan lain sebagainya.
Jadi ini perlu saya kira diantisipasi dan juga diperhatikan secara serius dan sungguh-sungguh oleh pemerintah. Oke. Ya.
Kalau dari DPR masih pesimis dengan prediksi yang disampaikan oleh
Presiden bahwa puncak pandemi akan berlangsung pada bulan Agustus atau September.
Bagaimana epidemiolog menanggapi prediksi dari presiden ini?
Apakah Anda sepakat bahwa puncak pandemi kita akan berlangsung pada bulan Agustus atau September?
Ini sesuai dengan indikator-indikator yang terlihat di lapangan?
Terima kasih, Mbak.
Saya kira sebenarnya memprediksi puncak itu adalah sesuatu yang sangat sulit ya menurut saya.
Kapan puncak itu terjadi?
Itu sangat sulit untuk diprediksi.
Terutama kaitannya adalah dengan kualitas dari data yang kita miliki sebenarnya.
Sebenarnya ini kan bukan barang baru ya.
Kita sudah sama-sama tahu bahwasannya di Indonesia testing capacity kita masih cukup rendah.
Sehingga apa yang kita lihat sekarang sebenarnya bukan merupakan representasi dari apa yang sebenarnya ada di populasi.
Nah, sebenarnya saya ingin melihat dari perspektif yang berbeda ya.
Kalau ngomong tentang prediksi ini harusnya supaya kita bisa mengomentari.
Dengan apa namanya, dengan benar, maka perlu dibuka sebenarnya.
Parameter apa sih sebenarnya yang dipakai dalam prediksi ini?
Dan terutama yang penting tadi sempat juga disinggung oleh Bang Saleh ya.
Kaitannya sebenarnya asumsi atau dasar apa sih yang dipakai oleh tim pemodelan dari pakar ini.
Sehingga kok bisa mengklaim bahwasannya nanti puncak itu di bulan Agustus.
Saya setuju bahwasannya.
Itu bersifat dinamis ya.
Nggak bisa saklek atau pas di bulan itu saja.
Karena nanti akan sangat berpengaruh apabila ada faktor-faktor seperti misalnya tadi pelonggaran PSBB.
Peningkatan mobilitas, testing yang mungkin nanti akan ditambah.
Sehingga kalau menurut saya akan lebih bijak kalau itu dibuka.
Parameter apa yang dipakai, struktur dari modelnya itu seperti apa.
Dan asumsinya apa?
Maksudnya apakah pemerintah atau Satgas berasumsi
Bahwasannya kita akan mencapai puncak bulan Agustus, September.
Nah, maka dengan demikian kita jadi bisa mengukur nih ABCD-nya ini tercapai nggak?
Sehingga nanti ketika meleset kita bisa justifikasi apakah karena memang ABCD-nya ini tidak tercapai.
Asumsi ini tidak tercapai atau karena faktor lain.
Jadi saya kira itu.
Dan satu hal lagi ya.
Yang penting adalah sebaiknya kita fokus dari pemodelan itu adalah memodelkan skenario-skenario yang bisa kita lakukan.
Misalnya kapan sih kira-kira kita akan melampaui kapasitas dari sistem dari rumah sakit.
Sehingga kita bisa memitigasi.
Kita tahu kan ini akan terus meningkat terus nih kasusnya.
Kira-kira kapan nih kira-kira kapasitas rumah sakit kita, ICU kita akan mulai terlampaui.
Sehingga kita bisa fokus nih di bulan sebelum bulan itu kita bisa siapin.
Tambahkan ventilator, menambah ruang isolasi dan sebagainya. Saya kira.
Oke, tahan dulu Mas Henry.
Nanti kita akan lanjutkan bagaimana kemudian jawaban dari pemerintah mendengar tanggapan tadi dari DPR.
Mitra kerja pemerintah, Bang Saleh mengatakan bahwa masih pesimis dengan prediksi puncak pandemi.
Kemudian salah satu epidemiolog mengatakan bahwa apa indikator-indikator dan juga parameter yang dipakai.
Sehingga pemerintah ini bisa memprediksi puncak pandemi. Kita
Nanti akan tanya kepada pihak pemerintah, kepada Bang Abed usai jeda. CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Bang Saleh Daulay, anggota Komisi 9.
DPR RI fraksi PAN.
Kemudian ada Bang Henry Surendra, epidemiolog kolaborator lapor COVID-19.
Dan melalui sambungan telepon ada Bang Abed Nego Tarigan, Deputi 2 KSP.
Bang Abed, langsung saja, tadi sebelum break saya sudah tanya, kita sudah dengar penjelasan dari Bang Saleh dan juga Bang Henry.
Mereka berdua masih pesimis dan juga mempertanyakan indikator-indikator apa saja yang dipakai oleh pemerintah.
Dan juga parameternya ini apa?
Lebih baik pemerintah ini fokus saja pada pemutusan mata rantai begitu.
Ini apa jawaban dari pemerintah?
Bang Abed?
Saya agak sedih juga mendengar itu ya.
Karena indikator-indikator itu sesuai dengan standar WHO.
Dan kemudian juga bisa dilihat di bersatulawancovid.go.id.
Dan kemudian juga itu data-data yang selalu digunakan oleh pemerintah gitu.
Jadi dan kemudian prediksi ini selalu akan jadi penting untuk memandu kita berdasarkan kondisi hari ini.
Kita memprediksi ke depan.
Dan perubahan-perubahan itu sangat wajar.
Dan berbahaya ya ketika pemerintah sendiri tidak punya prediksi gitu.
Jadi itu berbahaya.
Justru kita harus perhatikan ketika pemerintah punya prediksi.
Maka yang harus dipikirkan di baliknya itu.
Maka apa yang dilakukan pemerintah untuk menghadapi prediksi-prediksi itu?
Kan nanti aneh ya, negara sebesar ini pemerintahnya nggak punya prediksi gitu loh.
Jadi itu kan repot itu.
Jadi apa yang disampaikan tadi terkait dengan memutus mata rantai itu memang setuju sekali.
Tetapi di dalam konteks prediksi, saya harus mengatakan negara harus tetap punya prediksi atas keadaan tentang ke depan berdasarkan situasi yang dibaca hari ini.
Walaupun di dalam perkembangannya nanti akan ada perubahan.
Misalnya kita lihat contoh begitu ya, ketika ada peningkatan juga misalnya partisipasi masyarakat di dalam memutus mata rantai ini.
Misalnya kesadaran tentang protokol setelah ada beberapa kasus-kasus baru meningkat misalnya.
Jadi ini kan akan mempengaruhi.
Keadaan juga gitu loh.
Jadi ini juga penting untuk kita lihat.
Tapi apa yang disampaikan tadi oleh Bang Saleh memang penting sekali untuk bagaimana memperkuat di dalam penanganan itu.
Perlu saya sampaikan, kan setidaknya ada, saya lupa angka persisnya, ada belasan indikator itu di dalam beberapa kategori.
Misalnya epidemiologisnya kayak apa, kemudian kesiapan fasilitas kesehatannya kayak apa, kemudian yang berikutnya itu kemampuan testing dan tracingnya kayak apa.
Itu ada yang ditetapkan oleh dari WHO.
Jadi balik lagi tadi terkait dengan memutus mata rantai ini, beberapa agenda-agenda yang terus didorong oleh pemerintah.
Termasuk 3T yang sudah disampaikan di awal, kemudian juga kemudian bagaimana kita tadi apa yang disampaikan Bang Saleh juga sudah sempat dikomunikasikan oleh Presiden dengan kementerian dan lembaga.
Untuk memikirkan bagaimana misalnya memperkuat pelaksanaan sehingga pelanggaran pelanggaran protokol kesehatan.
Itu bisa ada sanksi yang diberikan misalnya.
Oke, Bang Saleh, prediksi meleset terus, apakah ini karena salah satu alasannya adalah kebijakan yang terus berubah-berubah begitu?
Kebijakan dari pemerintah yang tidak konsisten dalam mengintervensi keadaan begitu. Itu salah satu faktornya kalau menurut DPR?
Jadi begini, saya sebetulnya tidak mempersoalkan ada prediksi presiden. Saya hanya mempersoalkan bahwa prediksi itu takutnya dan khawatirnya saya nggak tercapai.
Sesuai. Jadi di situ kalau ada prediksi nggak ada masalah. Salah satu di antara fungsi dari prediksi itu kan tentunya adalah untuk memberikan motivasi semangat bagi masyarakat kita bahwa kita mampu melawan COVID-19.
Juga sekaligus memberikan semangat kepada tenaga tenaga medis kita, tenaga tenaga kesehatan kita yang berdiri di lini bagian terdepan untuk melawan COVID-19.
Jadi saya kira itu baik saja, bagus ya. Tetapi sekali lagi saya mengatakan, kenapa saya agak pesimis ini kan, ya itu tadi.
Pelonggaran-pelonggaran PSBB yang dilakukan, kemudian adaptasi dan kehidupan baru yang sekarang dikampanyekan oleh pemerintah itu belum juga katakanlah membumi.
Karena apa? Karena istilah new normal kemudian diganti dengan adaptasi dan kehidupan baru saja, itu jadi satu problem.
Jadi kalau kita itu masih berbicara pada diksi kata dan pemilihan kata itu belum tuntas, bagaimana kita misalnya
Itu salah satu bentuk kebijakan yang tidak konsisten, Bang, menurut Anda, Bang? Memutus mata rantainya begitu. Karena ini jangan dianggap sepele.
Karena saya akan mengikuti rapat di today ini di Komisi 9 terkait dengan ini. Saya melihat bahwa paparan yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan itu.
Menurut saya itu belum sesuai dengan apa yang tadi diprediksi. Kenapa? Karena di Kementerian Kesehatan itu tingkat keterpaparan itu sampai menyentuh angka 600 ribu orang loh.
Jadi kalau 600 ribu itu maka dimunculkanlah angka anggaran sebesar 45 triliun untuk pengobatannya.
Bang Saleh, Bang Saleh.
Kalau yang sekarang 75 ribu ini kan berarti.
Prediksi dari Kementerian Kesehatan dengan prediksi yang dikeluarkan oleh Presiden itu kan berbeda.
Oke, Bang Saleh, Bang Saleh tahan dulu. Ada prediksi semacam itu, tetapi menurut saya kita harus menyesuaikan dengan apa yang sesungguhnya terjadi di lapangan.
Sehingga dengan demikian ada kesesuaian antara prediksi itu dengan apa yang kita buat di lapangan begitu.
Oke, Bang Saleh, perubahan diksi dari new normal menjadi adaptasi kebiasaan baru itu salah satu bentuk kebijakan yang tidak konsisten, Bang?
Menurut saya itu tidak tepat karena selama ini kan pemerintah.
Selalu berkutat pada itu, pada diksi kata. Coba bayangkan.
Sejak awal munculnya COVID-19 ini kita mulai dari istilah social distancing berubah menjadi physical distancing.
Kemudian ada local transmission, ada imported cases, ya kan? Kemudian ada new normal dan ada macam-macam istilah lagi, istilah lain-lainnya.
Yang membuat masyarakat ini nggak paham sebetulnya arahnya ke mana gitu.
Nah sekarang kan begitu new normal dikeluarin terus dikritik, banyak yang mengkritik gitu. Lalu diganti lagi istilahnya menjadi adaptasi kebiasaan baru.
Nah, jadi karena itu ini menurut saya ini hal hal yang mengindikasikan.
Tidak semudah itu untuk mengatakan bahwa nanti puncaknya adalah bulan September.
Saya tentu secara pribadi sangat gembira sekali. Bahkan kalau perlu dalam bulan ini kita tuntaskan itu COVID-19 dari Indonesia.
Tapi karena itu, karena ini apa namanya, saya mengeritik seperti ini, memberikan pandangan saya.
Itu tujuan saya adalah bagaimana kita mengumpulkan segala potensi dan kekuatan yang kita miliki.
Oke, tahan dulu Bang Saleh. Ya, tahan dulu. Tahan dulu Bang Saleh.
Oke, tahan dulu Bang Saleh, nanti kita akan lanjutkan, kita akan tanya ke Bang Henry.
Bahwa tidak semudah itu untuk menghentikan ataupun memprediksi puncak pandemi ini akan berlangsung kapan.
Karena ada beberapa faktor tadi yang sudah disebutkan, salah satunya adalah perubahan diksi yang terus membingungkan masyarakat.
Apakah kebijakan yang tidak konsisten itu turut mempengaruhi angka penyebaran COVID-19 yang terus meningkat?
Sehingga puncak prediksinya kemudian meleset? Kita akan tanya kepada Bang Henry.
Dari epidemiolog. Usai jeda, CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Karena waktu kita tidak banyak, saya akan langsung ke Bang Henry.
Bang Henry, tadi Pak Saleh sudah mengatakan bahwa tidak semudah itu.
Karena ada kebijakan yang terus berubah-berubah, kebijakan yang tidak konsisten yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga membuat kemudian prediksi puncak pandemi ini terus meleset dan angka penyebaran kita.
Ataupun angka positif kita ini terus meningkat begitu. Salah satunya tadi perubahan diksi yang kemudian membingungkan masyarakat.
Anda sepakat dengan itu, Bang Henry?
Sebenarnya saya kira kita bertiga sepakat bahwasannya prediksi itu penting ya.
Untuk bisa tahu track kita, kita sedang on track, on the track.
Atau tidak gitu.
Tapi lagi-lagi saya sih ingin mendorong supaya pemerintah ini menginformasikan ke publik.
Sebenarnya kita berharap Agustus, September ini puncak, tapi dengan syarat misalnya.
Atau misalnya mobilitas itu turun, atau kita memperkuat protokol kesehatan.
Atau bagaimana caranya, maka kita jadi bisa sama-sama tahu gitu.
Apakah kita benar?
Ini sampai bisa melewati mencapai puncak di Agustus atau September.
Tapi kalau tidak, kalau hanya dikatakan Agustus September puncak.
Tapi tanpa ada penjelasan how gitu, bagaimana kita mau mencapai sana kan.
Ini kan bisa jadi juga hanya memberikan keamanan semu ya di masyarakat.
Apalagi kita tahu sekarang mobilitas mulai meningkat, kemudian yang saya khawatirkan sebenarnya adalah.
Ini kan kita baru masuk ke fase di mana kasus-kasus atau penularan terjadi di kota.
Kota besar yang masyarakatnya padat dan mobile.
Nah, yang kita khawatirkan adalah ketika nanti penularannya sudah masuk atau bergeser ke komunitas.
Ke masyarakat yang kekerabatan sosialnya sangat kuat dan mereka yang kurang mempunyai akses kesehatan.
Kurang mempunyai baik dari segi ekonomi ataupun infrastruktur kesehatan.
Sehingga nanti dampaknya malah bisa justru lebih parah ketika penyakit ini masuk ke komunitas.
Dan yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah perlu kita ketahui.
Pada pandemi atau penyakit yang penularannya dari orang ke orang, kita tidak mengekspektasikan puncaknya itu satu.
Kita sebut istilahnya propagated, maka puncaknya itu akan lebih dari satu.
Kenapa? Karena ini dari orang ke orang, ketika nanti kasus di Jakarta, Surabaya, Jawa Barat itu mulai turun,
Maka nanti ketika dia bergeser ke daerah lain, maka akan ada lagi puncak baru di daerah lain.
Seperti misalnya di luar Jawa. Itu jadi kita harus tetap waspada.
Oh ya, apa yang harus dilakukan pemerintah?
Apakah harus mengembalikan pengetatan PSBB?
Dan juga mengevaluasi adaptasi kebiasaan baru ataupun AKB sehingga meminimalisasi mobilitas masyarakat begitu, Mas Henry.
Saya kira pertama isunya sekarang pertama kan ada mulai trust, public trust ini udah mulai agak turun ya.
Sebagian masyarakat mengatakan ini tuh hanya konspirasi, tidak percaya dengan corona, ini hanya flu biasa, sehingga mereka abai.
Nah, saya kira supaya kita bisa memecahkan suatu masalah, yang pertama kita lakukan adalah menunjukkan bahwasannya masalah itu ada dan serius gitu.
Nah, cara untuk melakukan ini adalah dengan meningkatkan tracing kita, meningkatkan tes PCR kita, bukan rapid test.
Sehingga nanti masyarakat itu bisa tahu, oh ternyata memang kasus kita banyak.
Begitu juga dengan kematian, kan kita selama ini hanya menganggap kematian itu hanya pada kasus yang terkonfirmasi PCR.
Sementara kematian pada PDP yang mungkin tidak sempat dites karena keburu meninggal tidak kita akui sebagai kematian yang mungkin karena COVID.
Nah, kalau kita udah bisa menunjukkan kalau masalahnya ini loh besar.
Maka nanti akan tercipta lagi public trust tercipta, kemudian masyarakat juga akan menjadi lebih waspada sehingga mereka akan meningkatkan upaya untuk menggunakan masker.
Oke, Bang Abed, singkat saja karena waktu kita tidak banyak, tadi sudah disebutkan oleh Bang Henry bahwa bagaimana meningkatkan public trust.
Karena banyak masyarakat kemudian sekarang ini meremehkan COVID-19 ini hanya sebagai bentuk konspirasi.
Dan itu dikhawatirkan akan
Penyebarannya masuk ke komunitas dan puncaknya akan lebih dari satu.
Apakah kemudian pemerintah akan mengevaluasi PSBB, memperketat kembali PSBB dan juga mengevaluasi adaptasi kebiasaan baru?
Pemerintah selalu mengevaluasi keadaan ya.
Jadi kalau lihat itu survei dan lain sebagainya itu tetap dilakukan untuk melihat terkait dengan bagaimana perkembangan yang ada di lapangan.
Tapi apa yang disampaikan tadi oleh Bang Saleh maupun Bang Henry itu sama persis dengan arahan yang diberikan Presiden.
Soal 3T, kemudian memberikan perhatian ke wilayah Jatim, Jakarta, Jawa Barat, Sulsel, dan seterusnya yang ada 9 provinsi itu.
Kemudian juga terus menaikkan testing, kan sekarang Presiden udah ngasih target tuh 30 ribu per hari gitu ya.
Terus kemudian juga bagaimana menjaga border, karena nanti yang bahaya itu jebol juga dari imported case ya.
Jadi itu tetap akan dilakukan.
Dan yang terakhir memang Presiden minta untuk data science dan metodologi ilmiah terus dipastikan.
Jadi perbedaan-perbedaan itu dalam ilmiah itu biasa.
Sepanjang tadi yang disampaikan oleh Bang Henry, metodologinya itu bisa dibuka.
Dan dari versi pemerintah kan itu selalu diumumkan dan bisa dilihat nanti di Bersatu Lawan Covid, metode penghitungannya kayak apa dan bagaimana skema-skema yang ada.
Kemudian yang berikutnya, tentu penerapan sanksi sanksi ini perlu dipertimbangkan untuk bagaimana penerapannya.
Dan lagi-lagi kerjasama semua pihak ya, termasuk juga pemerintah daerah.
Jangan dilihat bahwa proses situasi sekarang itu hanya tercipta karena kebijakan yang ada di tingkat pusat.
Tetapi juga bagaimana situasi kita di tingkat lokal itu menjadi penting untuk perhatian kita bersama.
Oke, Bang Abed, nanti kita tunggu saja bagaimana penerapan sanksi ini bisa menstimulasi kesadaran masyarakat untuk lebih aware, lebih percaya akan ancaman COVID-19.
Dan juga kerjasama antara pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah, sinergi dalam menangani penyebaran COVID-19.
Kita tunggu nanti bagaimana realisasinya.
Apakah betul prediksi puncak pandemi akan berlangsung pada bulan Agustus dan juga September?
Kita tunggu saja dan kita berharap bahwa wabah ini segera berlalu dari tanah air.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan jumlah kasus COVID-19 yang terjadi pada anggota militer Amerika Serikat terus meningkat.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.